Ini kabar baik bagi Anda yang sedang mencari pekerjaan dan ingin menjadi PNS.
Kementerian Pan-RB mengumumkan penerimaan 19.210 calon pegawai negeri sipil atau CPNS.
Hakim, penjaga tahanan atau sipir dan petugas imigrasi mendapat jumlah lowongan yang paling banyak.
Dan berikut rangkuman informasinya seperti apa, kita lihat.
Nah, untuk tahun ini ada sekitar 19.210 CPNS yang akan mengisi tiga posisi, yaitu di kehakiman.
Ada 1.684, kemudian Kemenkumham ada 14.000 sipir, dan yang terakhir di imigrasi ada 2.000.
Ini sepertinya adalah suatu jawaban dari kebutuhan jumlah sipir di Indonesia.
Seperti kita ketahui, terakhir informasi dari Kemenkumham, dari Yasona Lauli mengatakan.
Pada bulan Maret lalu ada sekitar 214 ribu narapidana dari 477 penjara atau LP di Indonesia.
Dan mereka satu sipir idealnya itu hanya melakukan pengawasan 25.
Tapi di Indonesia bisa 55 orang untuk satu sipir.
Anda bisa bayangkan, Anda punya peluang cukup banyak terutama bila Anda berkenan untuk menjadi sipir.
karena di indonesia
Ini merupakan salah satu hal yang masih dibutuhkan dan menjadi sebuah hal yang menarik.
Untuk dijadikan pilihan bagi Anda yang ingin bekerja.
Kemudian bagaimana informasi resmi pendaftaran yang menarik?
Anda bisa langsung menuju ketiga website ini dengan jadwal tadi seperti tanggal 1 hingga 31 Agustus.
Anda bisa mengakses langsung ke Kementerian PNRB melalui website menpan.go.id.
Atau tadi ke BKN, SSCN, BKN, Go.
Serta terakhir, jika Anda ingin menjadi hakim ataupun segala sesuatu yang berkaitan dengan hukum.
Di mana Anda bisa mendapatkan kesempatan untuk bergabung dalam waktu satu bulan saja untuk mendaftar.
Selanjutnya yang terakhir adalah lowongan seperti saya tadi katakan akan berlaku hanya satu bulan.
Jadi Anda sebenarnya punya kesempatan untuk mempersiapkan diri beberapa sertifikat ataupun dokumen.
Yang penting dipersiapkan, Anda punya waktu 1 bulan sebelum nantinya proses rekrutmen, pengumuman, dan lain-lain.
Pendaftaran juga mulai dibuka secara online.
Syaratnya apa saja?
Anda harus S1, ya, usia minimal 18 tahun hingga 30 tahun.
Lalu untuk S2 maksimal 32 tahun.
Ya, mungkin kalau buat saya sudah tidak bisa lagi meskipun lulusan S2 karena usia maksimal 32 tahun.
Khusus untuk calon hakim nantinya akan menjalani pendidikan.
Materi selama 2 tahun.
Ya, Anda akan menjalani praktek sebagai profesi hakim.
Nanti kemudian akan dinyatakan lulus untuk menjadi seorang hakim.
Dan tapi dalam proses rekrutmen ataupun dalam proses pendidikan tadi.
Apabila Anda tidak lolos dalam proses pendidikan,
Maka dengan sangat kecewa, Anda harus diberhentikan dengan hormat sebagai PNS.